Perempuan korban begal di Bandung, Jawa Barat akhirnya meninggal dunia setelah menjalani perawatan intensif.
Rasa duka menyelimuti pemakaman jenazah korban di kampung halamannya di Kota Banjar.
Jenazah Shanda Putih Denata, 23 tahun, tiba di kampung halamannya, lingkungan Cimenyan, Mekarsari, Banjar, Jawa Barat, Jumat pagi.
Mahasiswi salah satu perguruan tinggi di Bandung ini meninggal setelah menjadi korban pembegalan di Jalan Cikapayang, Kota Bandung.
Peristiwa ini terjadi saat korban berboncengan hendak menuju ke rumah kos temannya.
Kedatangan jenazah disambut isak tangis dari keluarga dan kerabat.
Mereka tidak menyangka gadis periang ini meninggal dengan cara tragis.
Meski sempat mendapat perawatan di Rumah Sakit Borromeus, nyawa anak pasangan suami istri Yudi Kusmayadi dan Neni Eriani ini tidak tertolong.
Korban mengalami pendarahan di bagian kepala karena terjatuh dari sepeda motor setelah tasnya ditarik begal.
Jenazah korban dimakamkan di pemakaman.
Umum Desa Jajawar.
Sangat, sangat, sangat berharap pelaku diketemukan.
Yang ya kalau nurutin mak nafsu mah seberat-beratnya ya Mak.
Ya, cuman yang setimpal aja dengan.
Sementara itu petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Membentuk tim buru sergap untuk memburu pelaku pembegalan terhadap mahasiswi berusia 23 tahun.
Bernama Shanda Putih Denata.
Shanda mengembuskan nafas terakhir di ruang gawat darurat Rumah Sakit Borromeus Bandung Jumat dini hari.
Saat ini petugas Satuan Reserse Kriminal memeriksa saksi dan CCTV yang berada di lokasi di kawasan Cikapayang, Dago, Bandung.
Korban dibegal saat bersama temannya pulang makan di kawasan Dago.
Dua begal yang juga bersepeda motor membuntuti kemudian menendang sepeda motor korban untuk merebut tas.
Korban yang berusaha mempertahankan tasnya terlempar.
Terluka parah di bagian kepala karena menghantam jalan.
Sedangkan kedua pelaku melarikan diri.
Kita sudah membentuk tim dari kemarin, anggota sudah bekerja dan kita akan upayakan maksimal untuk mendapatkan pelakunya dan segera melakukan penangkapan dan penindakan terhadap pelakunya. Sudah ada indikasi berapa orang? Ya. Indikasinya berapa orang? Indikasi kemungkinan dua orang kalau dilihat dari informasi saksi-saksi yang berada di TKP. Kalau CCTV sudah diambil, Pak, dari Ya, kita sudah mengambil data-data tersebut. Tentunya ini bagian dari penyelidikan, nanti akan dilakukan proses upaya penangkapan.